Setelah sempat ditunda pada Kamis lalu,
Sidang perdana pembunuhan Abdul Ghani dengan terdakwa Taat Pribadi.
Digelar di Pengadilan Negeri Kraksaan, Probolinggo, Jawa Timur pada Kamis siang.
Sidang kali ini mengagendakan pembacaan dakwaan atas pembunuhan Abdul Ghani.
Terdakwa didakwa pasal 340 Juncto 55 tentang hukuman berencana dengan hukuman mati.
Sidang perdana Taat Pribadi dalam kasus dugaan pembunuhan Abdul Ghani.
Digelar di Pengadilan Negeri Kraksaan Probolinggo, Jawa Timur pada Kamis siang.
Sidang yang dipimpin Hakim Basuki Wiyono ini mengagendakan pembacaan dakwaan dari jaksa penuntut umum.
Taat Pribadi didakwa dengan pasal 340 junto 55 KUHP.
Tentang pembunuhan berencana terhadap Abdul Ghani dengan ancaman hukuman mati.
Masalah penerapan pasal aja, masalah penerapan pasal, dakwaan alternatif ya.
Dakwaan alternatif, kemudian di primernya itu kita dakwakan dia pembunuhan berencana.
Kemudian di subsidiarnya pembunuhan biasa.
Pengacara Taat Pribadi mengatakan akan mempelajari dakwaan jaksa.
Pihaknya belum memberi tanda-tanda menerima atau menolak dakwaan tersebut.
Agenda hari ini adalah pembacaan sidang dakwaan, pembacaan dakwaan.
Itu kasusnya apa saja?
Jadi ini ada dua perkara, entah ini yang digelar adalah yang pertama yang jelas itu adalah pasal 345.
Contohnya pasal 55 ayat 1 ke 1 dengan perkara 375.
Sidang lanjutan pembunuhan Abdul Ghani akan digelar 2 pekan lagi.
Dengan agenda jawaban dakwaan JPU dari pengacara terdakwa.